Sayang, kita pulang ke rumah ya.
Kita pulang ke rumah nenek, nak ya.
Cok yang susu.
Kenapa kamu gendong bayi itu?

bayi itu bukan anakmu
Bantu apa, Riko?
Saya butuh Om buat meyakinin Mama kalau saya bisa bawa Mano sama bayinya ke sini lagi, Om.
Om bisa pegang janji saya.
Sekarang Om yang mau tanya sama kamu, Riko.
Kamu bisa kembalikan gelas itu.
Gelas yang sudah pecah itu kembali ke bentuk semula.
Om tahu apa yang kamu maksud.
Tapi ada beberapa hal yang susah untuk dikembalikan seperti sedia kala.
Ini semua gara-gara saya.
Kamu tidak perlu minta maaf, Eko.
Ini semua bukan salah kamu.
Tapi memang darah itu tidak pernah bohong.
tapi memang darah itu tidak pernah bohong
Maksud Om? Darah.
Lupakan saja apa yang Om harus sebut.
Om menyembunyikan sesuatu dari saya.
Kita ini keluarga, Om.
Gimana Om mau ngebantu saya kalau saya nggak ngerti selama ini apa yang Om maksud?
Saya butuh tahu tentang ini semua.
Sifat keras kamu.
Persis seperti ayah kamu.
Waktu kamu masih kecil.
Ayah kamu melakukan suatu tindakan kriminal.
Dengan memperkosa sekretarisnya.
saya ingin tahu apa yang kamu lakukan

Bye.

Riko.
kamu selama ini nggak pernah jujur sama aku ya
Nggak jujur? Nggak jujur apa?
Aku udah tahu tentang Papa.
Aku tahu kalau dia pernah memperkosa sekretarisnya sendiri.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.

Kamu bisa pulang kan? Kamu masih punya keluarga, sayang.
Nggak usah harus di sini, Nak. Mano? Siapa tamunya, Mano?
Ibu. Ya Allah, ini cucu ibu. Oh, sayang.

Saya yang cerita. Saya terpaksa cerita yang
Sebenarnya kepada Riko. Karena dia

Banget ya Bu sama Kak Riko. Mano, ayo siap-siap.
Siap, nak. Siap-siap ke mana, Bu? Saya.
Kamu nggak pantas tinggal di sini, Nak. Jadi
Fitnah, Nak. Kamu nanti dikira diceraikan oleh
Karena kamu mengkhianati dia sebagai
Suami, kamu dianggap istri yang tidak setia.

Khawatir tetangga nanti punya pikiran yang negatif. Mana siap-siap dulu ya, Bu. Sayang, kita pulang.
Ke rumah ya. Kita pulang ke rumah nenek, nak ya.
Iya. Siapa kamu?
Kenapa kamu gendong bayi itu?
Bayi itu bukan anak kamu. Bayi itu bukan anak kamu. Ibu jangan, Bu.
Maaf, Bu, pelan-pelan, Bu.
Bayi ini.
kamu tau dia siapa

Anak Mano. Bayi ini.

siap siap kemana ibu
Mano.
jadi fitnah nak

Aneh.
kamu dianggap istri anda
kalau kamu tetep disini
segala kuat sajalah

kenapa kamu gendong bayi itu

bayi itu bukan anakmu

bayi ini bukan anakmu

Karena Mama sangat berharap kamu jauh dari bayang-bayang papa kamu.
Karena Mama tidak ingin kamu seperti papa kamu.
Tidak ingin kamu memiliki sifat seperti papa kamu.
Tapi ternyata kamu sama aja sama dia.
Kalau papa kamu memperkosa sekretarisnya.
dan manusia maha